Puluhan preman di Tasikmalaya terjaring operasi jelang Natal dan Tahun Baru.
Sementara itu Polrestabes dan pemerintah Kota Bandung menggelar rapat koordinasi.
Di Mapolrestabes Bandung untuk mengamankan libur Natal dan Tahun Baru dari aksi teror.
Inilah Jawa Barat 24 Jam.
Razia petugas gabungan Polres Tasikmalaya.
Kali ini menciduk preman dan pengamen yang kerap meresahkan masyarakat.
Delapan preman dari kawasan alun-alun serta Terminal Singaparna.
Mereka kedapatan mengamen di angkutan umum dan di antaranya mengamen dalam keadaan mabuk.
Meski tidak melakukan perlawanan.
Sebagian preman mabuk meracau saat dibawa petugas masuk kendaraan patroli.
Petugas kepolisian juga mengamankan 17 preman di kawasan tambang pasir selatan Tasikmalaya.
Mantan Kapolda Jawa Barat.
Polisi Anton Charliyan Rabu siang.
Mendatangi posko relawan Jawa Barat di Bandung.
Anton juga bersilaturahmi dengan para ulama.
Perwakilan ormas pemuda dan masyarakat.
Niat Anton untuk maju menjadi bakal calon gubernur Jawa Barat.
Periode 2018-2023 sudah bulat.
Pria 57 tahun dirinya mengaku mendapat dukungan dari partai besar yaitu PDIP.
Yang sudah mempunyai 20 kursi di DPRD.
Anton pun telah meminta restu dari institusi Polri.
Bahkan pada 28 Desember,
Mulai mengumpulkan KTP sebagai bukti simpatisan.
Petugas Polrestabes Bandung menggelar rapat koordinasi bersama.
Forum Komunikasi Pimpinan Daerah Kota Bandung.
Mapolrestabes Bandung, Rabu siang.
Rapat digelar untuk membahas persiapan pengamanan jelang perayaan Natal dan Tahun Baru.
Tidak hanya melakukan pengamanan di kawasan wisata.
Polrestabes Bandung juga berencana menempatkan.
Petugas guna melakukan pengamanan perayaan Natal di 156 gereja.
Dan sejumlah obyek vital yang tersebar di 30 kecamatan di Kota Bandung.